Sekarang jawab yang jujur.
Apa bener Papa yang culik Tante Citra?
Kamu kok malah nuduh papa sih, Wak?
Pa, aku bukan nuduh Papa.
Aku cuma nanya. Aku juga berharap bukan papa yang ngelakuin ini semua.
ini pasti bener kamu yang pernah ngesel ya kan
Iya kan? Saya akan tuntut balik kamu, Roy. Lihat aja kamu. Pa, Pa.
Tuntut aja saya tuntut.
Saya nggak takut.
Ayo, juga nggak takut.
Udah, Om, Om, Om Lemot, udah cukup, cukup. Nggak usah.
Pakai.
Mama ada di mana sih, Mama? Mama bikin aku khawatir, tahu nggak?
Putri, kamu denger mama ya.
Mama disekap tapi gak tahu di mana ini.
Mas, sekarang Mama di mana? Mama share location ya.
Gimana ini? Mama udah share lokasinya.
Tapi aku lagi bawa Sheila.
Tapi kalau misalkan aku nggak samperin mama sekarang.
Aku takut mama kenapa-napa.
Pak, tolong ke alamat rumah ini ya.
Pak Lemos, di mana Bapak sembunyikan Ibu Citra?
Bapak kenapa tanya sama saya, Pak?
Saya sama sekali nggak tahu di mana Citra.
Pak, jujur ya.
Kemarin emang saya pernah ribut sama Citra.
Tapi saya sama sekali nggak pernah niat nyulik Citra.
Buat saya nggak ada untungnya, Pak.
Di mana Citra sekarang?
Datang nuduh aja.
Pak, sekarang jawab yang jujur.
Apa bener Papa yang culik Tante Citra?
Kamu kok malah nuduh papa sih, Wak?
Pa, aku bukan nuduh Papa.
Aku juga berharap bukan papa yang ngelakuin ini semua.
Ini pasti kan kamu yang pukul anak saya kan? Iya kan?
Saya akan tuntut balik kamu, Roy.
Pak, tuntut aja saya tuntut.
Saya nggak takut.
Ayo, juga nggak takut. Udah, Om.
Om Lemon, sudah cukup, cukup. Nggak usah pakai emosi.
Lebih baik kita tunggu hasil penyelidikan dari polisi.
Baru jelas semuanya.
Duluan yang mulai.
Semuanya masih belum valid.
Kami masih ingin menyelidiki sidik jari siapa saja yang ada di dompet itu.
Jadi, sebelum hasil penyelidikan ini keluar,
Saya harap tidak ada seorang pun yang mengambil kesimpulan masing-masing.
Polisi mau memeriksa sidik jari dompet.
Aduh, gawat nih.
Kan gue juga udah megang dompet itu.
Itu artinya kan sidik jari gue ada di dompet itu juga.
Waduh, enggak bisa nih.
Gue harus hilangin barang.
Kalau di locker ini nggak ada,
Gue yakin pasti ada di loker itu.
Di sini ruangan khusus petugas.
orang lain di dalam masuk
Oh gitu Pak, saya nggak tahu Pak.
Ini kalau sampai ketahuan bisa rusak semua rencana gue.
Di sini lokasi yang di-share sama mama.
Kelihatan di rumah itu banyak banget yang jaga.
Aku yakin mama pasti ada di sana.
Sayang, kamu diam ya. Nanti kita ketahuan. Ada suara bayi. Coba cek.
Siapa yang buka pintu ini? Kalau tawanan lolos kan bos bisa marah.
Tadi suara bayi di mana ya?
jadi suara bayi dimana ya
Tapi di sini nggak ada bayi. Perasaan gua aja.
Salah denger kali, mana ada bayi di sini? Ya udah, salah berarti.
Ayo sekarang kita harus pergi nolongin Oma.
Aduh, pintunya dikunci lagi. Kita harus lewat mana ya?
Putri di mana ya, kok lama?
Mama gak bisa keluar.
Udah, Mama tenang aja ya.
Aku bakal keluarin mama dari sini.
Aku harus congkel ini dulu.